Gas bocor di Mangga Besar, tepatnya depan Rumah Sakit Linayanti.
Dari rekaman video amatir milik warga nampak kobaran api.
Seketika muncul dari dalam gorong-gorong yang berada di Jalan Mangga Besar Raya.
Sawah Besar, Jakarta Pusat, Rabu malam.
Api yang diduga berasal dari kebocoran instalasi pipa milik perusahaan gas negara itu.
Sempat membuat warga sekitar panik.
Petugas Sudin Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Pusat yang tiba di lokasi.
Langsung berupaya memadamkan api.
Guna mencegah terjadinya perambatan ke saluran instalasi gas lainnya.
Proses pemadaman pun harus dilakukan menggunakan foam atau busa.
Mengingat objek yang terbakar merupakan instalasi pipa gas.
Diduga kebocoran gas terjadi akibat ada masalah pada instalasi gas yang baru saja dipasang oleh pihak PGN.
Itu dari apa penyebabnya, Bu?
Penyebabnya apa itu?
Ya mungkin ada panas juga di atas ya. Terus.
Dari tadi juga emang udah bau.
Bau apa?
Instalasi PGN jadi gas.
Instalasi gas yang sudah dipasang oleh PGN kemarin.
Ada sedikit trouble ya, di instalasinya.
Maka saya koordinasi dengan PGN untuk dimatikan dari pusatnya.
Meski sempat menimbulkan kepanikan.
Api akhirnya berhasil dipadamkan.
Setelah dua unit mobil damkar diterjunkan ke lokasi kejadian.
Sebelumnya sebuah pipa saluran milik perusahaan gas negara juga mengalami kebocoran.
Hingga mengeluarkan api di dalam gorong-gorong di Jalan Mangga Besar Raya.
Taman Sari, Jakarta Barat, Selasa petang.
Peristiwa kebocoran gas bawah tanah ini pun selayaknya menjadi perhatian khusus bagi pihak terkait.
Lantaran peristiwa ini terjadi selama 2 hari berturut-turut.
Rizky Itiar Yahya, Jakarta.